Anggota Komisi 2 DPR RI, fraksi PDI Perjuangan,
Hugua yang mengusulkan agar money politics.
Atau politik uang dalam pemilu dilegalkan.
Hugua beralasan money politik selama ini menjadi
Bahwa. Keniscayaan dalam pelaksanaan pemilu.
Menurut Hugua, tanpa money politics,
Peserta pemilu tidak bisa terpilih.
Oleh karena itu, Hugo meminta agar KPU.
Membuat aturan lebih tegas soal politik uang.
Hugua ingin agar money politik dilegalkan.
Makasih saudara Ketua DKPP, memang. Selama tidak melewati batas tertentu.
Hugua juga menyebut batasan money politik.
Dari 20.000 hingga 50.000.
Atau 1 juta hingga 5 juta rupiah. Silakan. Kembali ini.
Dan hari ini masih muncul kata bersedia.
Tidakkah kita pikir money politik dilegalkan aja?
Di PKPU dengan batasan tertentu.
Karena money politik ini keniscayaan ini.
Jadi kalau PKPU ini istilah money politik.
Dan bahasanya dilegalkan saja batas berapa.
Sehingga Bawaslu juga tahu bahwa.
Kalau money politik batas ini ya harus disemprit.
Jadi pertarungan para saudagar.
Bukan lagi pertarungan pala negarawan.
Tapi pertarungan para saudagar.
Rakyat tidak akan memilih karena ini atmosfer.
Jadi sebaiknya kita legalkan saja dengan batasan tertentu.
Kita legalkan misalkan maksimum 20.000 atau 50.000.

Kalau bisa tindak sebenarnya dari lapangan.
Oleh karena itu maka dilegalkan saja barang ini.
Lewat PKPU pada batasan tertentu.
Doli menegaskan DPR dan pemerintah harus sepakat.
Agar undang-undang pemilu menindak tegas praktik money politik.
Doli menyebut pihaknya menolak berbagai bentuk penyimpangan moral.
Dibatasi dalam jumlah tertentu. Pileg dan Pilpres, maka.
Sebenarnya semangat kita ini mau merubah.
Pokoknya mau satu rupiah pun harus kena tangkap, Pak.
Jadi apalagi cuma PKPU.
Memang saya kira kita semua ini merasakan bahwa.
Tidak wajar kalau bahasanya Pak Hugua.
Pak Hugo juga pasti merasakan.
Kuat, lebih keras, lebih.
Kira-kira gitu. Jadi Pak.
Tahun 2017 tentang pemilihan.
Umum seperti pada pasal 28.
Dilarang menjanjikan atau memberikan.
Kepada peserta kampanye pemilu.
Pelaku akan dikenai pidana penjara.
Denda paling banyak 24 juta.
Saudara, beberapa kasus politik uang.
Provinsi Kalimantan Utara atas kasus politik uang.
Dan selanjutnya ada Ketua RT.
Divonis 2 tahun penjara dan denda
Juta rupiah atas kasus politik uang.
Dan kemudian ada nama Supriyono, warga
Desa Goak, Kecamatan Pringsurat,
Telah ditetapkan sebagai terdakwa oleh
Majelis Hakim dalam kasus dugaan.
Penjara dan denda 200 juta rupiah.